Tapi secara operasional tetap kita gunakan, kita nggak pengaruh mau Rusia mau perang sama pun.
Bahwa alat itu kan istilahnya sudah kita beli dan sudah menjadi hak kita.
Nah, namun tadi yang disampaikan ke depan apakah bagaimana untuk mungkin spare partnya ada.
Kena embargo atau tidak, ya tentunya kita harus antisipasi hal yang seperti itu.